Dulu sekarang ini ada yang terjadi di kediaman Ma'ruf Amin di Situbondo Menteng.
Presiden Joko Widodo bersama Ma'ruf Amin, kita lihat bersama.
Di Jalan Situbondo Menteng, Jakarta ini. Tapi Joko Widodo malam hari ini akan bertolak ke Osaka untuk mengikuti KTT G20.
Sehingga sepertinya Jokowi akan segera menuju ke Bandara Halim Perdana Kusuma.
Begitu pula dengan Maruf Amin tadi juga menaiki mobil yang sama.
Ya, masih belum ada pernyataan apa pun dari Joko Widodo.
Karena memang tentunya pernyataan apa pun itu bentuknya, misalnya saja victory speech, harus tentu saja menunggu keputusan dari Mahkamah Konstitusi tuntas dibacakan.
Jokowi dan Ma'ruf Amin berada di dalam satu mobil meninggalkan kediaman Ma'ruf Amin di kawasan Menteng, Jakarta.
Dan kami mendapatkan informasi.
Joko Widodo akan bertolak ke Osaka, Jepang malam hari ini juga.